Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Lonjakan jumlah pengendara pada arus balik menuju Jakarta terjadi.
Tidak lain karena adanya pendatang baru yang hendak mengadu nasib.
Kepala Dinas Dukcapil DKI Jakarta Budi Awaludin memperkirakan tahun ini.
Akan ada 50 ribu orang yang tinggal di ibu kota untuk mengadu nasib.
Sudah menjadi hal biasa jumlah orang yang tiba di ibu kota menjadi lebih banyak.
Dibandingkan jumlah pemudik.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pun menyebut tidak ada larangan.
Bagi warga dari luar kota.
Datang dan juga tinggal di Jakarta setelah libur Lebaran.
Selama memiliki tujuan yang jelas untuk mencegah meningkatnya jumlah pengangguran. Sekalipun.
Siapa pun boleh datang di Jakarta, bahkan boleh bekerja di Jakarta.
Namun kami minta seluruh warga yang ingin datang ke Jakarta.
Yang ingin mengadu nasib atau bekerja.
Tolong diperhatikan kembali kepastian tempat bekerjanya.
Di mana, sebagai apa, melalui siapa, dan pastikan semuanya.
Dan tentu kita juga berharap tidak semua harus bekerja di Jakarta.
Masing-masing, tidak semua harus bekerja di.